Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Terima kasih Ketua KPU Provinsi Sulut.
Kita coba periksa jumlah pengguna hak pilih ya, yang di bagian atas.
Kita cek dengan jumlah seluruh suara sah dan tidak sah.
Demikian pembacaan model D hasil provinsi untuk pemilu presiden wakil presiden dari Provinsi Sulawesi Utara.
Apakah kita bisa sahkan?
Dengan demikian, model hasil provinsi untuk pemilu presiden wakil presiden di Provinsi Sulut kita sahkan.
saya audrey chandra saksikan program program kompas tv melalui semi trips com
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.